Buset deh. Wow, anjing lagi. Waduh, kacau nih urusannya.
Wah, anjing dasar sialan lu.
Woi, dasar kurang ajar lu, mobil gak punya mata. Gua ambil ketabrak nih, mati nih kalau ketabrak, lu mau tanggung jawab nggak?
Dasar keterlaluan lu bawa mobil gak punya pikiran. Kalau ketabrak gua mati tau nggak? Lu tanggung jawab nggak?
dasar keterlaluan lo
oh my god lo kamu ada di sini
Oh my God, kamu ada di sini. Ah, untung saya nggak tabrak kamu. Ah, saya kangen sama kamu. Kamu baik saja.
Oh my God.
Nah, ini Babe lu, Ra, namanya Paul.
Ya, gak mau. Aku tuh gak mau. Pokoknya dia tuh udah nyuri semua perhiasannya dulu. Terus.
Juga sih lu inget-inget, kita mesti bersyukur kalau ketemu dia.
Sama dia. Aduh, ini anak bagaimana sih? Udah dong, Roa, lu jangan
Puyeng nih pala gua. Oh, I don't care. Now you
You go away from here. Please, Laura.
Ya ampun, wah lu bener-bener anak doraka lu.
Orang tua sendiri diusir. Wah, kebangetan banget tuh.
Kalau lu gua tahu begini lagunya, gua permak lu.
I don't care, Nya. Tahu nggak sih?
Dia tuh udah gak tanggung jawab sama kita, udah tinggalin kita dari kecil.
Jadi aku udah gak peduli lagi, biar aja Daddy itu pergi.
Ya ampun, lu kebangetan banget.
Bang Paul, tunggu Bang.
Aduh, maafin ya Bang Paul, maafin Laura.
Mungkin nanti dia kalau udah baik, baik lagi sama Bang Paul.
Maafin ya Bang Paul ya.
Maafin aja, jangan diambil hati ya Bang Paul ya.
Nanti Bang Paul mau kemari lagi kan?
Saya mengerti kenapa lu.
Laura bersikap begitu.
Tapi saya senang bisa ketemu sama dia.
Terima kasih, Bang Paul.
Mobilnya keren banget.
Saya mau pergi.
Saya nggak mau Laura makin membenci saya.
Hah? Bang Paul pergi ke mana?
Daddy, jangan pergi, don't go.
Ya udah Lora, lu jangan mewek-mewek begitu.
Udah pasti kita bakalan ngumpul lagi sama babe lu.
Nanti kita bakal pindah ke rumah dia.
Asik gitu.
Saya harus minta izin dari istri dulu.
Pasti deh saya izinin. Ngapain sih ketakutan?
Saya mah pokoknya udah ikhlas aja deh saya ngizinin.
Apalagi buat anak kita si Lora.
Bukan maksud saya kamu.
Ya, kamu cuma istri yang lama.
Saya harus minta izin dari istri yang sekarang.
Hah? Maksud lu bini baru lu?
Jangan.
Ya, pergi nggak lu?
Lu mau balik lagi dasar. Udah.
Nggak usah mikirin.
Pikirin, biarin. Dia mantap, antepin.

Asli dari Jerman.
You taruh barang saya di sana ya.
And hati-hati pelan-pelan.
Jangan sampai pecah.
Wow, Mom, keren juga dong papi yang baru.
Seluruh ruangan di rumah ini adalah milik aku, kan?
Milik siapa lagi?
Masih aja dia suka nimpuk.
Mas, itu taruh lagi di sana.
Kamu baru pulang?
Papi, tau gak sih?
Aku seneng banget loh sama rumah ini.
Papi kenapa sih kok mukanya kusut gitu deh?
Kamu kok mukanya kayak gitu sih?
Aku nih sama Era nih lagi sambut kamu loh.
Kok kamu malah cuekin kita begitu sih?
Banyak pekerjaan di kantor tadi.
Makanya saya langsung ke kamar aja ya.
Oh, Mas. Mas. Oh, Mas.
gw kita suka deh
kau bisa lihat
Heh, Bang Paul. Ngapain lo? Itu kan perhiasan gua. Heh, lu mau ke mana?
Hei, Mama! Papi? Papi? Papi? Paul! Oh. Mami! Paul! Oh, Mami, Mami. Sorry. Oh, I didn't hear you. Nggak dengar. Sorry, sorry.
Papi tuh lagi pikirin apa sih? Lagi ada masalah banyak di kantor, ya, oh, big, big problem. Papi denger ya.
Ini rumah bukan kantor, oke? Yes, Mami, yes. And I don't want to see your face like this again.
Kita mau makan buka puasa di luar. Dan kita mau Papi ikut kita.
Papi, Papi udah please, oke? Mami udah nggak mau dengar lagi alasan kantor.
Banget tuh sama si bule ketek.

Nya kan yang ngusir, salah sendiri ngapain ngusir? Lah, lu ngebelain aja si bule ketek itu. Lagian lu.
Apa sih ngebela-belain dia melulu? Ntar lu gue sumpahin kualat lu, bau rasa. Nyak.
Lu nggak ngerti? Maksud gue begini, dulu tuh bapak moyang lu tuh ngerampok gua.
Lu memang kagak tahu. Akhirnya dia nongol lagi kemari.
Eh, sekarang ninggalin gua. Dia kawin lagi sama perempuan yang baru tuh.
Bukan yang bikin masalah sama gua.
Hah? Udah, Nyak. Jangan khawatir ya.
Pokoknya aku gak akan pernah ninggalin Nya. Aku bakal ngasih yang terbaik buat Nya.
Bakal ngorbanin apa aja buat Nya, soalnya Nya tuh yang ngelahirin aku.
Bener, Ra? Lu nggak bakal ninggalin gua. Nggak kayak babe lu tuh yang banyak ngomong doang.
Bener. Aduh, makasih ya, Neng ya.
Sebenarnya gue jangan sampai lu nasibnya kayak gua ya Lola ya.
Lu mesti sabar.